Sebentar ya. Tan. Ya Tuhan, Ara, kamu. Tante, Tante, saya bisa jelasin. Diam kamu! Kenapa sih Ibu nggak terus terang aja
Sama Yoga kenapa alasan ibu menolak dia? Ibu takut jadi masalah, Nak. Masalah? Maksud ibu jadi masalah tuh apa? Karena ibu kurang yakin kan kalau bapaknya Yoga itu yang
Membunuh Bapak? Enggak. Ibu yakin dia orangnya.
Kalau Ibu yakin, kenapa Ibu tergesa-gesa sih?
Kenapa Ibu ragu-ragu dalam mengambil tindakan?
Karena ibu takut dituduh kan?
Karena ibu nggak punya bukti yang pasti, kan?
Mawar, kenapa sih kamu jadi bela Yoga dan bapaknya? Kenapa?
Aku bukan ngebela, Bu.
Tapi aku ngerasa ada yang ditutup-tutupin dari ibu.
Aku ngerasa semuanya ini nggak jelas.
Ada sesuatu yang ibu sembunyikan.
Dan kamu juga nuduh ibu bahwa ibu menuduh bapaknya Yoga yang membunuh.
Mawar, bisa ya kamu lebih pilih Yoga daripada ibu.
Ibu ini yang ngandung kamu.
Ibu yang melahirkan kamu.
Ibu juga yang membesarkan kamu sama Bebe tanpa bapak, Mawar. Baru berapa lama sih kamu kenal Yoga? Baru berapa lama? Tapi sekarang kamu nyalahin ibu kandung kamu sendiri. Ibu, maksud
Nggak begitu, Bu.
Keluar, Bu.
Maafin aku.
ibu maksud mawar nggak begitu bu
maksud mawar bu
Aku gak bermaksud untuk nyakitin ibu.
Kenapa semuanya jadi seperti ini sih?
Ibu benci sama Pak Arifin.
Tapi kayaknya ibu juga takut sama dia.
Ada apa sebenarnya?
Kok Arang nggak ada, Pa?
Mungkin dia lagi jalan sama temennya, Ma.
Gak mungkin, Pa.
Ara modelnya nggak suka pulang malam.
Mungkin dia ada pekerjaan.
Kenapa sih, Ma?
Nis, Are tuh memangnya lembur.
Emangnya ada kerjaan?
Kayaknya nggak ada deh, Ma.
Yaudah, Nisa masuk dulu ya, Ma.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Nggak bisa dihubungi.
Mereka pasti berduaan.
Mak, mau telepon siapa lagi?
Ma, jangan cari ribut.
Dong. Papa tuh gimana sih?
Bukannya belain Mama.
Pokoknya malam ini Mama mau ke rumah Arifin.
Doni sudah tidak tinggal di situ lagi, Mama.
Tapi Mama nggak tahu apartemennya.
Kamu belum tidur?
Aku belum ngantuk, Mas.
Gimana kalau aku tidurnya di sini aja?
Terus aku tidur di mana?
Masa aku tidur di kamar?
Saya bisa jelasin.
ternyata kamu tidak bermoral
gak mau ma
Iya, baik Yanti.
Yoga tahu kalau kamu ada di sini.
Eyang khawatir dia salah faham.
mungkin dia mengerti
Dia tahu kamu dipanggil sama Eyang ke sini.
Sebetulnya Eyang nggak keberatan dengan latar belakang kehidupan keluarga kamu.
Karena hal seperti itu dulu pernah terjadi.
Kamu tahu kan, mamahnya Doni itu dari keluarga seperti apa?
Eyang sadar kalau Eyang pernah memaki-maki ibu kamu.
Yang memohon pada ibu kamu, menyembah-nyembah sampai berlutut.
Kamu tahu kan Yoga itu cucu kesayangan Eyang.
Kalau nggak bisa, sudah percuma saja.
Lebih baik hubungan kamu sama Yoga diputuskan.
Gue semakin yakin sekarang.
Mas, apa benar yang dikatakan istri Mas ke Laras?
Kurang lebih begitu, Vin.
Tapi Indah itu nggak melihat mereka macam-macam.
Tapi Ara nginep di apartemennya Doni.
Dan pakai bajunya Doni, Pin.
Ya wajar aja sebagai orang tua.
Pasti pikirannya enggak gitu.
Kalau dia macam-macam, saya yang akan memarahinya.
Dan saya minta dia untuk bertanggung jawab.
Vin, saya sih kepengennya mereka kita nikahkan aja, Vin.
Saya takut hal seperti ini terulang lagi, Pi.
Saya nggak nganggep Doni kurang ajar.
Tapi yang namanya anak muda, udah mau nikah.
Ya sebagai orang tua kita ikutin aja, Pin.
Lalu bagaimana dengan Mbak Indah?
Soal Indah, biar saya ngatasin, Pin.
Suruh ke ruangan saya sekarang juga.
Katanya mau bicara dengan saya.
Don, Papa dapat kabar tentang kamu dan Ara.
Benar, Ara ada di apartemen saya.
Tapi kita nggak melakukan apa-apa.
Papa percaya itu. Kamu nggak melakukan apa-apa.
Tapi papanya Ara minta supaya kalian menikah.
Tapi Tante Indah?
Kata Om Faisal, dia yang akan mengurusnya.
Halo? Halo, Kak. Jadinya gimana? Lo bisa
Maunya kayak gitu kan? Iya nih, gue bete banget.
Awas lo jangan macem-macem.
Ya udah, dah. Bye. Ben, Besok kita ada tugas. Iya, Mbak.
Ke Bandung. Berdua aja, Mbak? Ya berdua, emangnya masuk kantor?
Mbak, bilang aja kalau mau berdua sama saya.
Enggak. Eh, kamu tuh jangan GR ya. Saya ngajak kamu itu supaya kamu ngerti kerjaan kita di sana tuh apa. Ya, siapa yang GR kok?